Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia M. Hatta Ali terpilih kembali menjadi Ketua Lembaga Hukum tertinggi di Indonesia.
Hatta Ali terpilih untuk kedua kalinya, menyisihkan tiga nama lain yang masuk dalam daftar calon ketua yang diajukan.
Berdasarkan pasal 8 ayat 7 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2009, pemilihan Ketua Mahkamah Agung dilakukan secara internal oleh para hakim agung.
Tata caranya diatur dalam surat keputusan MA tentang tata tertib pemilihan ketua.
Hatta Ali terpilih kembali menjadi Ketua Mahkamah Agung dengan memperoleh 38 dari 47 suara.
Hatta Ali yang kini berusia 67 tahun memenuhi syarat usia calon ketua MA, yaitu maksimum 70 tahun.
Ia akan menjabat selama 3 tahun ke depan dan akan diberhentikan secara hormat ketika memasuki usia purna tugasnya.
Sementara Hakim Agung yang lain yang masuk dalam daftar calon Ketua MA adalah Andi Samsan Ngaro, Suhadi, dan Mukti Akto.